Setelah tiba di Bali pada 5 Januari 2020.
Vial vaksin COVID-19 akan mulai diberikan kepada tenaga medis.
Pada pertengahan Januari mendatang.
Sejumlah rumah sakit di Bali mulai mempersiapkan sarana prasarana.
Dan menentukan jumlah personel yang akan diajukan sebagai penerima vaksin.
Rumah Sakit Umum Pusat Sanglah Denpasar sebagai salah satu rumah sakit.
Rujukan COVID di Bali akan mengajukan 2.886 orang.
Terdiri dari petugas layanan kesehatan dan tenaga medis.
Yang langsung berhubungan dengan pasien.
Kita di RSP Sanglah Denpasar akan menyiapkan 6 titik tempat.
Jadi kalau kita menghitung dengan sesuai dengan staf kita.
Kita akan lakukan pemberian vaksinasi itu.
Orang per titik per hari.
Jadi kalau kita lihat itu mungkin akan kita bisa lakukan.
Selama 6 hari sudah sasaran nakes kita itu.
Akan kita bisa berikan vaksinasi tersebut.
Rencana vaksinasi COVID disambut baik para personel RSUP Sanglah.
Mereka berharap bisa bekerja dengan lebih tenang.
Setelah mendapatkan vaksin.
Saya pribadi sangat berterima kasih kepada pemerintah.
Dengan jadi prioritas ya untuk diberikan.
Tidak, tidak sama sekali. Ya.
Karena kan kita sudah bekerja di lingkungan kesehatan ya.
Tentunya ya sudah terbiasa dengan namanya vaksin.
Dari dulu juga kita sudah ikuti semua vaksin.
Ya, saya pikir sama dengan vaksin-vaksin yang lain.
Saya sebagai tenaga kesehatan merasa penting dan perlu menerima vaksin.
Apalagi itu program pemerintah.
Karena kita juga sebagai tenaga kesehatan yang terjun langsung menangani.
Dan pengalaman saya juga udah pernah terkena COVID.
Dan saya berharap itu memang membantu untuk kita tidak terkena COVID lagi.
Kepala Dinas Kesehatan Kota Denpasar mengatakan pihaknya telah menyiapkan
Puskesmas dan 2 rumah sakit di Denpasar untuk pelaksanaan vaksinasi COVID-19 tahap 1.
Tahap pertama memang sesuai dengan arahan pusat dan provinsi kan memang tenaga kesehatan dulu.
Yang berhubungan langsung atau merawat ke COVID kan gitu.
Itu maupun pendukungnya seperti misalnya ambulan, CS-nya yang bekerja di situ.
Target awal jumlah yang akan divaksin sekitar 14 ribuan.
Tapi itu kan disaring lagi yang memenuhi syarat dan lain sebagainya mungkin sekitar 9 ribuan.
Denpasar merupakan kota penerima vaksin terbanyak di Bali.
Diikuti Kabupaten Badung dan Singaraja.
Dengan 5.500 dosis dan Kabupaten Tabanan 3.100 dosis.
Di Denpasar, seluruh puskesmas dan rumah sakit yang ditunjuk untuk melaksanakan vaksinasi telah melakukan simulasi.
Antisipasi terhadap kejadian ikutan pasca vaksinasi dilakukan dengan observasi selama 30 menit setelah pemberian vaksinasi. Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.